Dan kebetulan teman-teman ngasih link untuk pertemuan Halal Bihalal hari ini.
Ini akan semakin sedikit yang terjadi.
Nah, kita udah sampai nih ke tempat janjian kita sebelumnya nih, Bu.
His funeral. So, and again to be with my Indonesian.
Nomenklatur kami yang sebelumnya.
Kalau kita lihat di negara lain untuk pengawas.
Biar Bang Adian Napitupulu tuh ketawanya ikhlas.
Apalagi untuk kepentingan kekuasaan.
Berarti itu kontrak lama juga atau memang Mas perpanjang perpanjang tuh mas waktu itu?
Kalau kebetulan emang nggak ada anak, ada yang mau gitu ya. Hah?